Sebuah truk yang mengangkut belasan sapi terguling di Desa Mekargalih, Cikalong, Kabupaten Cianjur.
Akibat kecelakaan ini, 3 ekor sapi mati di lokasi kejadian akibat tergencet badan truk.
Sementara sopir dan kernet truk selamat dan hanya mengalami luka.
Sebuah truk dengan nomor polisi B9044BM yang mengangkut 13 sapi terguling di Jalan Raya Cianjur,
Jonggol, Desa Mekargalih, Kecamatan Cikalong, Kabupaten Cianjur, Kamis siang.
Akibat kecelakaan ini, 3 ekor sapi mati di lokasi kejadian akibat tergencet badan truk.
Beberapa sapi yang masih hidup kemudian dievakuasi, sedangkan sebagian lagi kabur ke dalam hutan.
Kecelakaan bermula saat truk yang dikemudikan Budi Waluyo ini melaju dari arah Bogor menuju Cikalong Cianjur.
Tiba-tiba saat melewati jalan turunan dan menikung, truk mengalami remblong.
Sopir truk kemudian tidak bisa mengendalikan laju kendaraan.
Hingga akhirnya truk menabrak bis dan terguling.
Beruntung, sopir dan kernet truk selamat dan hanya mengalami luka.
Pas nikung itu udah nggak tahan, kita ngambil kiri.
Kecepatan mungkin itu pokoknya udah nggak bisa ngerem sama sekali.
Intinya rem blong begitu, Pak?
Ya, remblong terus nabrak.
Pak, ini Bapak melaju dari arah mana, Pak?
Dari arah Jakarta.
Tujuannya ke mana?
Ke Pasir Tengah, Cikalong. Pasir Tengah.
Ini bawa sapi berapa ekor, Pak?
Mati berapa ekor, Pak?
Yang mati kalau nggak salah itu.
Polisi yang tiba di lokasi dengan dibantu warga kemudian mencoba mengevakuasi sapi yang mati dan terluka dengan peralatan seadanya.
Gani Aris, Cianjur.